Sama bapak. Masa? Buktinya mereka senyum. Ada yang negor juga. Maksud Neng, masa cuma
Bapak sering beli ikan asin sama dia.
Mana peda merah yang bagus?
Kita bukan orang kaya.
Kalau sakit, jangan lama-lama.
Kata Kang Darman kita harus kerja.
Ayo cepet sembuh.
Kang Darman mau ngajak kita kerja lagi.
Siapa yang bilang saya mau ngajak kerja lagi?
Tadi saya bilang kita harus kerja.
Kata Kang Darman, kita harus kerja.
Bukan dia mau ngajak kita kerja lagi.

bukan dia mau ngajak kita kerja lagi
Gak usah apa?
Gak usah bayar.
Saya mau beli, bukan minta.
Kita udah lama sekali nggak ketemu.
Saya seneng kalau Kang Mus mau nerima.
Terima.
Makasih, Cek.
Sana duluan ke motor.
Bapak mau ngobrol sebentar.
Bapak nggak mau belanja yang lain?
Siapa tahu kalau belanja yang lain juga gratis.
Udah sana ke motor.
Yang markir sama yang suka nagih iuran udah ganti.
Waktu itu ada pengumuman.
Sekarang yang megang parkir sama narik iuran dipegang manajemen baru.
Maksudnya dipegang langsung sama pengelola pasar.
Sama seperti dulu.
Mungkin yang lama mengundurkan diri.
mungkin karena waktu itu ada yang nyerang
Mungkin karena waktu itu ada yang nyerang.
mungkin karena waktu itu ada yang nyerang

Yang pegang parkir masih keponakan Murad?
Kamu bilang waktu itu setahu kamu masih.
Memangnya kenapa, Kang?
Kamu memang nggak tahu atau bohong?
Saya lagi di pasar.
Saya nggak lihat keponakan Murad.
Saya juga nggak lihat keponakan almarhum Pipit.
Nggak usah kamu jelasin sekarang.
Baru sampai terminal. Ke pasar sekarang.
Kenapa?
Ada masalah? Iya. Orang-orang saya diserang.
Taslim lagi? Bukan.
Kang Mus lagi di pasar.
Kamu tahu Taslim sama Mawar udah nggak di sana.
Kalau Kang Mus nanya sebabnya kenapa?
Jelasin apa yang sebenarnya.
Celaka. Kenapa bukan kamu aja?
Tadi udah mau saya jelasin.
Kata Kang Mus.
Gak usah saya jelasin sekarang.
Saya nggak tahu.
Nanti dipanggil atau gimana?
Nunggu Kang Mus aja. Oke.
Kita harus ke pasar sekarang.
Kang Mus lagi di sana. Oke.
Suaminya tadi mana?
Masa udah tua kayak gitu dibilang suaminya?
Ya bisa aja, siapa tahu istri muda.
Dia kurang ajar.
Kamu ganggu anak saya.
Enggak, cuma nanya aja.
Tapi kamu kelihatannya.
Sudah bikin anak saya.
Anterin bapak ke pabrik.
Bapak ada keperluan penting.
dishongulu di indonesia
achieving perlahankan keziraman
tidak sebetulnya untuk
bewusst bahwa penduduk mereka
sedang mengingatkan saya
mah prima saya
plings kna nau prestasi puber

Kita cari Apit. Terakhir kita bareng, dia mau pergi ke
Ditelepon Mang Murad. Kira-kira dia ada di rumahnya.
calon pacar saya lebih cantik dari kamu
Cari Mang Murad. Jangan sombong.
Katanya pertigaannya ada yang ngehajar.
Siapa orangnya?
Kamu ngebela si Jeng ya?
Enggak.